Sepanjang hari Senin, pencarian terhadap puing dan kotak hitam pesawat Sriwijaya Air SJ182 PKCLC terus dilakukan.
Penyelaman demi penyelaman terus dijalani demi mempercepat proses evakuasi.
Sejumlah puing-puing pesawat yang ditemukan kemudian dibawa ke kapal untuk selanjutnya diserahkan ke pihak KNKT.
Titik duga lokasi keberadaan kotak hitam pesawat pun sudah diketahui.
Dan di hari ketiga ini, titik pencarian diperkecil dan difokuskan pada titik 140 meter kali 100 meter kali 80 meter.
Ini dilakukan karena menurut evaluasi dan hasil pemindaian peralatan di KRI Rigel, di lokasi tersebut sinyal dari kotak hitam terdengar kuat.
Ya, kemungkinan black box-nya berada di situ.
Tapi kan tidak semudah itu. Dulu waktu puing-puing yang ditemukan juga masih sedikit, masih sedikit.
Masih akan kita.
Ambil terus, karena di bawah masih banyak.
Ya, mudah-mudahan dengan puing-puing ini akan diambil terus, akan bisa mudah-mudahan bisa segera ditemukan.
Di hari ketiga pencarian ini, TNI Angkatan Laut mengerahkan total 14 kapal perang dan 160 penyelam.
Meski demikian, hingga Senin sore, kotak hitam pesawat belum ditemukan.
Nah, seperti lihat di depan kita, penyelam terakhir yang naik tadi sempat membawa serpihan pesawat yang di.
Temukan ini penyelam terakhir.
Sengaja jam 17.00 saya sudah untuk penyelaman sementara saya hentikan.
Nah, akan dilanjut besok pagi jam 7, besok pagi penyelam sudah masuk ke air lagi.
Pihak TNI AL tidak menentukan batas akhir operasi pencarian.
Namun diharapkan semua proses evakuasi bisa berjalan cepat.
Iwan Hermawan, Dwi Ari Prastianto, KRI Rigel, Perairan Kepulauan Seribu.